Panas begini lagi puasa. Bikin.
Nanti dongkol aja lu. Dosa tahu. Siapa yang main-main?
Be, itu emak. Ada apa, Be? Ada lo, Mai. Roman. Bukan begitu maksud gua.
Lah, kan maknya kagak ikut-ikutan.
Babe belain siapa sih, Be?
Gua kagak belain siapa-siapa.
Yang benar tetap benar.
Yang salah tetap salah.
Mau tinggal di rumah itu.
Kalau sampai dalam waktu dekat.
Babe kagak ngusir si Tati sama si Ojak.
Mila mau pergi merantau jauh.
Dosa apa gue ya?
Anak gua begitu banget.
Azab apa ya Allah?
Gue cuma keingetannya lu.
Lebaran bisa ngojek sendiri.
Biar gue yang motoin.
Jangan lupa nanti tulis.
CK CK cekakak.
Satu kali lagi.
Cekat, cekat, cekakak.
Assalamualaikum, Mi. Iya, Mi. Iya. Belum, Mi. Pipi iyahnya iya belum, bukan.
Nanti pipih kirim lewat bank.
Masih sempet atuh Mi.
Bang kan bukanya sampai jam 3.
Nanti kalau sudah dikirim.
Pipi kasih tahu Mimi.
Barusan istrinya yang telpon ya, Bang?
Biar tak pusing.
Kasih yang begini.
Semua istri di seluruh dunia.
Tidak bakal rewel.
Kalau kau butuh nanti.
Kau bisa hubungin aku.
Setiap penukaran 500 ribu.
Menjelang Lebaran ini.
Aku mangkal di depan sana.
Bu, dikira saya teh.
Ibu bakal ngasih saran.
Eh, nggak taunya malah promosi.
Ada apa, Be?
Lu keluar dong.
Udah di luar, Be.
Lu jangan main-main sama orang tua.
Bikin hati dongkol aja lu.
Dosa tahu.
Siapa yang main-main, Be?
Ada apa, Be?
Ada lo, Mai.
Roman-romannya baru datang ya.
ada apa be
ada lu mai
Bye.
ada apa be
ada lu mai
ada apa be
ada apa be
ada apa be
ada apa be
ada apa be
ada apa be
ada apa be
ada apa be
ada apa be
ada apa be
ada apa be
ada apa be
ada apa be
Tis.
Motor lu.
Digade.
Iya, tapi di.
Mana ya?
Jadi tempat.
Pegadaian.
ada apa be
Polisi.
Polisi. Pur.
Saya boleh pinjam uang kamu nggak?
Nanti kalau motor saya udah saya gadai.
Saya mau kirim uangnya sekarang.
Takut keburu bank tutup.
Gue adanya cuma sejuta.
Itu pun gak gue bawa.
Boleh pinjemin saya, Pur?
Istri saya udah teleponin saya berkali kali.
Yaudah, ambil di kontrakan gue ya.
Makasih ya, Pur.
Jak, kamu punya uang tambahannya enggak?
Kalau emang langsung bayar, ada.
Ya tapi mesti ngambil dulu, ada di rumah.
Nggak pakai peluk-pelukan.
Makasih ya, Jak.
Pokoknya kalau si Jamila ngomong macem-macem.
Pakai ngancem mau ngusir.
Jangan diladenin ya, Mai.
Oh, seperti itu.
Kagak seperti itu.
Kan gue bilang kalau.
Kan kau bilang kalau.
Pokoknya kalau si Jamilah ngomongin soal usir mengusir.
Udah jangan diladenin.
Anggap aja kagak ada.
Yang dianggap nggak ada orangnya.
Kalau begini ceritanya, si Jamila kagak bisa dibiarin.
Mak, tenang, jangan emosi.
Siapa yang emosi?
Sih.
Itu emak sampai berdiri gitu.
Pan mak mau ngangkat kue di oven.
lo tunggu sini
tiga appreciate yang berharga
cukup lagi ya teman teman
Lu tunggu sini.

Saya masih kesel. Tati juga.
Ya, gue minta lo berdua ngertiin gue dah.
Gue juga jadi bingung soal si Jamilah.
Kesono anak, ke sini.
Assalamualaikum. Ada Babe.
Oh, seperti itu. Ada mertua sendiri di sini kagak ditegor.
Bukan begitu, Mak. Kan yang deketan Babe.
Ini abis ini mau negur emak. Eh, ada emak.
Jak.